Apalagi nih kalau bukan lumpia.
Kalau sebagai antivirus kan yang disahkan oleh FDA dan juga diakui oleh Badan
Balik lagi ke karir Kak Faisal nih, 2014.